Berikutnya kita akan pantau data terkini persebaran corona di Indonesia.
Hingga Sabtu sore, kasus COVID-19 di Indonesia bertambah 1.868 orang menjadi lebih dari 97.000 orang.
Sementara 55.354 orang dinyatakan sembuh dan yang meninggal mencapai 4.714 orang.
Dari data ini kita bisa lihat pasien yang sembuh lebih banyak dibandingkan yang meninggal.
Mari kita sayangi orang-orang terkasih dengan tidak berhenti menerapkan protokol kesehatan COVID-19.
Untuk mencegah penyebaran virus mematikan ini.